Kebakaran lahan gambut masih terjadi di Kota Palangkaraya.
Tim Satgas Siaga Darurat Karhutla Kalimantan Tengah meminta bantuan puluhan personil.
Baik dari pasukan elit Polri dan pasukan tempur TNI.
Untuk ikut serta melakukan pemadaman kobaran api di lahan gambut.
Ada sebanyak 50 orang personil gabungan Brimob Polda Kalimantan Tengah.
Dan TNI Batalion 631 Antang Kota Palangkaraya.
Diterjunkan untuk menanggulangi kebakaran hutan Jumat sore.
Belum diketahui secara pasti penyebab kebakaran lahan kosong seluas 3 hektare tersebut.
Namun upaya penanggulangan yang dilakukan puluhan personil TNI Polri ini cukup efektif.
Sejak awal tahun hingga saat ini, luas lahan yang terbakar di kota Palangkaraya.
Mencapai 261 hektare lebih dari 161 kali kebakaran.